Seperti tahun-tahun sebelumnya, upacara 17 Agustus nanti juga akan dimeriahkan oleh atraksi terbang lintas atau flypass pesawat tempur TNI AU.
Kali ini TNI AU total mengerahkan 19 pesawat jenis F-16 dan T-50.
Sejak pagi hari, para teknisi dan awak pesawat tempur TNI Angkatan Udara telah bersiap.
Kamis pagi ini merupakan hari terakhir gladi latihan upacara 17 Agustus di Istana Negara Sabtu nanti.
Penampilan penempur TNI AU kali ini harus sudah sempurna.
TNI AU mengerahkan total 19 pesawat tempur F-16 dan T-50 untuk melakukan atraksi flypass pada 17 Agustus nanti.
Pesawat akan melakukan terbang formasi.
Lainnya berperan sebagai cadangan.
Pesawat-pesawat ini akan melintas tepat pukul 10.30 di langit Istana Negara.
Yang pertama ya formasi harus bagus, kemudian sesuai dengan bentuk yang diinginkan.
Kemudian yang kedua adalah TOT, time over target.
Time over target inilah yang menentukan bagus tidaknya saat upacara nanti.
Jadi kalau kecepatan juga jelek, terlalu belakang juga jelek.
Nah, ini hitungannya adalah second.
Jadi diminta oleh petugas.
Di upacara di bawah nanti ada namanya flight director.
Dia akan mengarahkan, TOT jam, rencanakan jam 10.30.
Jam 10.30 lewat sekian second. Lewat sekian.
Nah, itulah tantangannya di situ.
Tantangan lainnya dalam atraksi ini tentunya adalah banyaknya gedung-gedung tinggi di sekitaran istana.
Sementara flypass juga harus dilakukan di ketinggian cukup rendah.
Agar bisa dinikmati penonton di darat.
Di sinilah profesionalitas dan keterampilan pilot TNI AU diuji.
Nah, bagi warga Jakarta, bersiaplah menyambut gelegar F-16 dan T-50 pada 17 Agustus nanti.
Bisa mengikuti upacara 17 Agustus di Istana Negara merupakan kebanggaan bagi segenap prajurit TNI termasuk dari TNI Angkatan Udara.
Namun untuk TNI Angkatan Udara,
Atraksi terbang lintas bukan hanya merupakan sebuah kebanggaan, tetapi juga bukti profesionalitas mereka.
Iwan Hermawan, Fornato Bimantoro, Jakarta.